Dan kita ke informasi pertama, wabah penyakit kolera yang berasal dari negara Yaman.
Membuat pemerintah Indonesia waspada, khususnya bagi calon jemaah haji pada 2017 ini.
Pemerintah juga telah menyiapkan langkah antisipasi terkait virus tersebut.
Rencananya pemerintah Indonesia juga akan bertemu Badan Kesehatan Dunia WHO awal Agustus mendatang.
Langkah pencegahan dini dari pemerintah adalah memberikan edukasi kesehatan terkait wabah tersebut.
Di antaranya dengan penyuluhan bagaimana sanitasi yang benar seperti cuci tangan sebelum makan dan lain-lain.
Dan terkait dengan vaksin, pemerintah mengaku belum memiliki banyak vaksin terkait hal ini.
Pemerintah Republik Indonesia menyarankan pemerintah Yaman untuk melakukan pencegahan dini melalui vaksin.
Kementerian Kesehatan juga telah menyiapkan tim kesehatan yang akan melakukan karantina.
Bila ada jemaah yang mengidap kolera.
Kementerian Kesehatan juga akan melakukan rapat bersama Lembaga Kesehatan Dunia atau WHO.
Untuk membahas masalah ini.
Di karantina kemudian kita berikan pengobatan, oralit, infus, dan juga antibiotik.
Ada semua. Sebenarnya penyakit ini bisa dicegah.
Antisipasinya apa? Dan breaknya terjadi penyakit kolera dalam sejarah haji itu hanya di tahun 1900.
Saat ini belum ada.
Saya juga nggak mau takabur ya, jangan sampai ini.
Tapi saya lihat infrastruktur di Saudi Arabia.

di jemaah indonesia belum
Vaksin itu nggak ada.
Pak, untuk kolera untuk menyegah di jamaah Indonesia belum ini. Iya ada, tapi ini terbatas. Kita nggak ini kan vaksin. Yang harusnya divaksin harusnya dari Yaman sebaiknya.
Pada kesempatan yang sama, Badan Pusat Kesehatan Haji Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Melansir data bahwa setiap musim haji, sedikitnya 70 jemaah haji asal Indonesia.
Mengalami demensia atau penurunan fungsional yang terjadi pada otak.
Demensia yang sering kali menyerang jemaah haji lanjut usia.
Dapat muncul karena dehidrasi yang akut.
Kekurangan cairan dan asupan gizi dapat memicu disorientasi ruang dan juga waktu.
Hal ini yang kerap mengakibatkan turunnya daya konsentrasi.
Sehingga jemaah haji tersesat dari rombongannya.
Demensia merupakan istilah yang digunakan untuk menjelaskan penurunan fungsional.
Yang sering kali disebabkan kelainan yang terjadi pada otak.
Demensia sering kali mempengaruhi memori jangka pendek.
Pikiran, kemampuan berbicara, dan kemampuan motorik.